Apa betul Mas Raka ndak mau dinikahi sama Rahma?
Saya itu nggak cinta sama Rahma.
Saya aja nggak kenal sama dia. Dan yang paling penting.
Jadi pernikahan ini harus dilaksanakan.
Kamu harus kawin sama Rahma. Ayo.
Bu, Pak, maaf sekali lagi, Pak ya.
Saya nggak mungkin nikah secepat ini, Pak.
Saya masih kuliah dan saya nggak mau nikah sekarang, Pak.
Maaf Pak, Bu, maaf ya. Maaf.
Ya, dia mah.
Kalau begitu, kamu saja yang nikah.
Waduh, saya, Pak.
Kah? Kenapa jadi gua?
Yang ada pulang ke Jakarta nanti ibu saya bisa jantungan.
Jadi di antara kalian berdua ini.
Tidak ada satupun yang mau kawin sama anak saya.
Coba lihat hidungnya.
Gedenya sama dengan bapaknya.
Giginya putih-putih bagaikan biji mentimun.
Kurang apa dia?
Iya, nggak ada kurangnya sih, Pak.
Dagunya aja kayak semut beriringan, Pak.
Kalau dagu itu bukan semut beriringan, tahu?
Bagaikan lebam gandul.
Lebah menggantung, Pak.
Gandul aja yang diinget tiap hari.
Ya, terserah Bapak deh.
Yang jelas kami tuh gak mau menikah, Pak.
Kehidupan kami itu masih panjang.
Lagian masih banyak yang bisa kami kerjakan.

Iya toh, Pak?
Gara-gara ucapan kalian ini, tahu?
Eh, bapak yang maksa.
Jadi kalian berdua ini tidak ada yang mau jadi menantuku?
Gak mau kawin sama Rahma.
Kalau begitu tak sandra kalian.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Sandra kalian.
Ini di bawah tanah.
pak tak ngasih amat
Ayo.
Sudah saatnya buka puasa.
Saya mau bicara serius, Bu.
Tolong bebaskan kita, Bu.
Iya, Bu. Tolong jangan paksa kakak saya untuk menikah.
Lagian pernikahan itu dipaksa, Bu. Percuma, nggak akan langgeng. Untuk apa, Bu?
Pernikahan itu bukan hal yang main-main, Bu.
Lagian kami berdua belum siap untuk menikah.
Bu, tolong Bu, tolong bebaskan kita, Bu.
Tolong. Bu, ayo Bu, waktunya buka puasa, Bu. Bu.
Bu, tolong.
Duh, gimana ini?
Pokoknya aku harus masuk.
Hatiku ini tidak bisa dibohongi kalau aku betul-betul cinta sama Rahma.
Ayo, makan yang banyak, biar kenyang.
Saya minta perjodohan ini harus dibatalkan, Pak.
Karena percuma ini pemaksaan, Pak.
Iya, Pak. Loh, siapa yang maksa?
Orang si Rahma itu udah setuju kok. Gak ada pemaksaan ini.
Tapi kita, Pak.
Alah, sekarang makan yang banyak.
Biar nanti pada waktu pernikahan kelihatannya seger, sumringah.
Pak, tapi Pak Toto.
Alah, udah gak usah tapi-tapian.
Bu, aku berangkat.
Dulu ya, Bu.
Mondar mandir gitu dong, pusing gua. Emang lu aja yang pusing, gua juga pusing.
Kalau gitu lu bantuin gua mikir supaya gimana caranya supaya kita kabur dari
Sini. Dari tadi juga gue mikirin, tapi gue pusing. Orang di rumah ini semuanya gokil, gue gak ngerti deh.
Mas Raka, Mas Dimas. Siapa kamu? Aku Sukri, Mas. Sukri, Sukri, Sukri, tolongin kami dong.
Keluar dari sini? Bisa, bisa. Tapi ada syaratnya, Mas Raka. Mas Raka jangan mau ya kalau disuruh.
Nikahi sama Rahma. Rahma itu cinta mati aku.
Mas Raka sama Mas Dimas. Alhamdulillah, Dim, kita siap-siap aja, Dim. Ayo, ayo, ayo.
Masuk, Nak. Ya, terima
Kasih, Bu. Kebetulan saya mau numpang ke belakang sebentar. Tadi habis buka puasa.
Lupa pencairan di bank. Agak mules sedikit. Oh, iya. Aja deh. Iya, aduh, Silakan.
Iya, Kak. Udah gak betah di sini.
Gue juga harus pergi dari sini.
Mas Raka, Mas Dimas.
Sukri buka.
ayo kita keluar
mas tak usah mas
Hei, Raka, berhenti Raka.
Kalau kembali lagi langsung tak bawa ke penghulu, tak nikahkan kamu.
Tak sandra ini.
Waduh, gimana cara ngidupin motor gede ini ya?
Sekarang kan sudah malam.
Papanya Rahma jual motor kamu itu.
Lawang sudah butut begitu.
Gitu-gitu motor kesayangan saya, Mas.
Tapi yang saya tidak tahu ini.
Apa betul Mas Raka ndak mau dinikahi sama Rahma?
Mas Sukri, saya itu nggak cinta sama Rahma.
Saya aja gak kenal sama dia.
Dan yang paling penting, Mas, saya ini sekarang masih muda.
Nggak mungkin saya nikah di usia saya sekarang.
Ya enggak lah Mas Sukri.
Senang aku dengarnya, Mas.
Kalau Mas cinta sama Rahma.
Waduh, cinta banget Mas Dimas.
Mau nikah sama dia?
Ya, tidak usah ditanya.
Tiap malam aku sudah mimpi terus.
Akhirnya anak Raka datang juga.
Sukri mau bicara.
Gak usah takut.
Sebenarnya Raka itu tidak mau menikah sama Rahma.
Dia di sini hanya sementara dan harus meneruskan perjalanannya ke Jogja.
Asal Bapak tahu saja, Raka itu memang tidak mencintai Rahma, Pak.
Saya, Pak, yang mencintai Rahma, Pak.
100%, Pak.
Kalau Bapak nggak percaya, Bapak boleh tanya Sukri semua hal tentang Rahma.
Pasti dia bisa jawab.
Yang dikatakan Sukri itu betul.
Berapa nomor sepatunya, Rahma? 38.
Tinggi badan Rahma?

Mandi pagi setiap malam bulan purnama luluran, Pak.
Oke, yang tiga ini boleh bener.
Tapi satu lagi pertanyaanku.
Kalau salah, kamu harus out dari rumahku.
Di mana tanda lahirnya si Rahma?
Di pundak kiri ada telalat, Pak.
Kalau begitu kamu sering ngintip Rahma mandi ya?
Ndak, Pak, ndak. Sumpah ndak.
Rahma sendiri yang memberitahukan sama aku, Pak.
7 tahun yang lalu.
Ya, di kamar mandi.
Di bawah pohon.
Kalau begitu memang pantas kamu jadi menantu.
Dan kamu cocok.
Kalau jadi suaminya Rahma itu cocok.
Tapi dengan catatan.
Penampilanmu tidak boleh jadul lagi.